Banjir bandang terjadi di Subang, Jawa Barat pada Minggu malam.
Dua orang tewas dan tiga orang hilang akibat musibah ini.
Sementara belasan rumah rusak rata dengan tanah.
Setelah banjir bandang melanda Kampung Cihideng Girang,
Desa Sukakerti, Kecamatan Cisalak, Subang, Jawa Barat pada Minggu malam.
Tim penyelamat dan warga mencari warga yang terjebak longsoran tanah.
Tim menemukan jenazah Mai berusia 25 tahun.
Sebelumnya tim menemukan jenazah Parmi berusia 48 tahun.
Sesaat setelah kejadian.
Banjir bandang juga mengakibatkan 3 orang hilang.
Mereka adalah Nabila berusia 5 bulan,
Eni, usia 40 tahun.
Dan Rizal, 10 tahun.
Terdata itu 8 orang, yang 3 orang.
Yang 4 masih dicari. Untuk bangunannya, Bu?
bangunan luar pendok kurang lebih dua puluh
Kini tim gabungan yang terdiri dari kepolisian,
Tentara dan pemerintah Kabupaten Subang.
Masih mencari korban yang hilang.
Dian Firmansyah, Subang.